Rapat Badan Musyawarah DPR menyepakati pembahasan revisi Undang-Undang MD3.
Akan dikembalikan ke Badan Legislasi.
PDI Perjuangan berharap pembahasan berjalan mulus.
Sehingga jatah mereka dapat terrealisasikan.
Rapat Badan Musyawarah DPR salah satunya.
Membahas surat jawaban Presiden Joko Widodo.
Atas draft revisi Undang-Undang MD3 yang dikirim DPR.
Bamus DPR akhirnya menyepakati.
Pembahasan revisi Undang-Undang MD3.
Akan dilakukan di Badan Legislasi.
Menyangkut surat-surat dari Presiden.
Dari DPD, dari Menteri Keuangan, dan lain-lain.
Ini pembagian tugas dan penugasan.
Kepada alat kelengkapan dewan terkait lah.
Jadi misalnya MD3 kita serahkan kepada Baleg.
Kemudian ada beberapa surat-surat yang lain juga.
Termasuk inisiatif-inisiatif dari anggota juga.
Fraksi PDI Perjuangan berharap.
pembahasan dibuat dengan baik
Segera selesai.
Agar posisi wakil ketua DPR dan MPR.
Segera diisi oleh kadernya.
PDIP meminta semua fraksi menghormati.
Hak mereka sebagai partai pemenang pemilu.
Dan tidak menjegal kesepakatan tersebut.
Ini kan sudah berproses sedemikian lama.
Dalam arti kata, ya kami dalam posisi ingin ada keadilan di sini.
Tetapi kan tidak bisa kemudian di DPR.
Yang lembaganya sedemikian kompleks ini.
Kami sendiri saja.
Kemudian konsensus yang dicapai adalah.
Bahwa ada revisi dari Undang-Undang MD3.
Yang memberi kesempatan kepada.
Pemenang partai politik.
Untuk menduduki kursi pimpinan.
Itu kan konsensus bersama.
Bukan keinginan PDI Perjuangan saja.
Gitu, tapi ada konsensus bersama.
Hingga kini proses penambahan kursi.
Wakil Ketua DPR dan MPR belum juga selesai.
Sejumlah partai tetap menginginkan.
Kursi pimpinan DPR dan MPR berjumlah ganjil.
Bersikukuh meminta pimpinan berjumlah genap.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.
Para politisi Senayan sepertinya sangat tanggap.
Dan cepat dalam membahas persoalan.
Perubahan peraturan perundangan.
Jika terkait langsung dengan kepentingan partainya masing-masing.
Salah satunya adalah revisi undang-undang tentang MD3.
Revisi yang isinya ditujukan.
Untuk menambah kursi pimpinan DPR.
Demi mengakomodir PDI Perjuangan.
Dengan berbagai argumen.
Sebagai pemenang pemilu misalnya.
Namun tidak berhenti.
Di situ setelah PDI Perjuangan.
Diakomodir di pimpinan DPR.
Kini giliran Partai Gerindra.
Atau fraksi Partai Gerindra.
Dan fraksi PKB.
Ingin juga mendapatkan jatah.
Dalam kursi pimpinan DPR maupun MPR.
Kami akan coba mengulasnya malam hari ini.
Dengan Daniel Johan.
Anggota fraksi PKB.
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Daniel.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, terjebak macet ini Pak Heran.
CNN Pak Martin.
Kemudian ada Pak Martin Huta Barat.
Anggota fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam Pak Martin.
Kemudian ada Sebastian Salang.
Yang merupakan koordinator dari Formapi.
Selamat malam, Bang Sebastian Salang.
Ke Pak Martin terlebih dahulu.
Pak Martin, ini kalau ada usulan.
Bahwa dari Gerindra begitu ya.
Kalau misalnya PDI Perjuangan.
Juga akhirnya diakomodir untuk masuk.
Ke kursi pimpinan DPR.
Maka Partai Gerindra juga mau dong di.
Di apa namanya MPR.
Argumen dasarnya apa sebenarnya, Pak?
Sebenarnya bukan Fraksi Gerindra. gitu?
Tetapi teman-teman dari fraksi lain itu.
Fraksi-fraksi yang ada di DPR.
Melihat Gerindra itu kan partai nomor 3 terbesar.
Kok selama ini tidak ada di dalam pimpinan MPR.
Kalau kita sudah mulai secara perlahan.
Mengembalikan kepada sistem.
Di mana partai pemenang pemilu.
Wajar harus ada di dalam pimpinan DPR.
Lalu pikiran dari teman-teman fraksi yang lain.
Ya kok Gerindra yang menjadi pemenang ketiga.
Kok tidak ada di MPR?
Ini kan pikiran-pikiran yang ada di kawan-kawan di DPR.
Dan saya kira nanti kita serahkan pembahasannya.
Pada.
Yang mungkin dalam waktu dekat itu.
Tapi ini disebutkan usulan salah satu yang.
Berstatement tentang ini adalah.
Pak Ahmad Riza Patria ini Pak.
Yang mengatakan bahwa sebagai apa?
Peraih suara terbanyak ketiga.
Kalau memang mau bicara proporsional di DPR.
Di MPR juga harusnya begitu.
Posisi Gerindra juga sebaiknya masuk di situ.
Kurang lebih sama seperti yang Anda sebutkan. Ya.
Tapi di dalam Gerindra sendiri seperti apa, Pak?
Kalau tadi Anda menyebut.
Bahwa fraksi lain.
Kalau fraksi Gerindra sendiri seperti apa melihatnya?
Kalau kita ikut kepada apa yang terbaik bagi kebersamaan kita saja di DPR.
Ini kan sebenarnya dulu sudah kita sepakati ada.
Koalisi Merah Putih.
Koalisi Indonesia Hebat.
Dan ternyata sekarang kita perbaiki lagi.
Kita rubah lagi bahwa sudah saatnya pemenang pemilu.
PDIP ikut juga masuk di dalam pimpinan.
Saya kira itu kan.
Tapi itu bisa otomatis berarti juga di MPR nya juga harus sama begitu.
Ya, itu kan hanya menunjukkan bahwa kita ingin bersama-sama.
Tidak lagi dengan keras hati menolak.
Tapi kita anggap kalau ini yang kita anggap terbaik bagi kebersamaan kita.
Ya silakan saja kan begitu.
Memang kita pikir ya PDIP.
Sikap pastinya apa?
Gerindra? Menginginkan tidak masuk di pimpinan MPR?
Kalau sekarang kan kita sudah ada di pimpinan DPR.
Ya, di MPR-nya Pak.
Kalau di MPR-nya kalau ditambah dua orang lagi, ya nggak ada salahnya gitu.
Memperjuangkan ke arah sana tidak?
Ini kan kalau kita hanya berjuang sendiri nggak akan ada gunanya.
Karena harus menjadi kesepakatan bersama.
Nah, kalau dalam bicara nanti di sana ada anginnya.
Ada dukungan daripada teman-teman.
Kan teman-teman dari fraksi lain yang mendorong.
Dorong Gerindra, ya Gerindra partai ketiga terbesar.
Kok tidak ikut di MPR?
Sedangkan partai-partai lain bukan nomor 4, bukan nomor 5 dan sebagainya. Ada.
Jadi maksudnya menunggu fraksi lain mendorong atau ke Gerindra juga ada keinginan sebenarnya?
Supaya kita jelas dulu posisinya nih Pak, sebelum kita membahas lebih lanjut.
Sekarang kan begini, siapa pun orang di DPR.
Partai mana pun yang ada di DPR.
Tentu berkeinginan memberikan sumbangan.
Yang terbesar pada posisinya kedudukannya di DPR.
Baik di MPR.
Siapa partai yang tidak melihat jabatan sebagai pimpinan MPR itu sebagai satu tantangan.
Nah, bagi kita nggak ada masalah.
Tetapi tentu kita tidak akan perlu harus bersih tegang leher untuk duduk di jabatan itu.
Tapi upaya yang sangat keras kan juga dilakukan PDI Perjuangan.
Untuk memperjuangkan pemahaman tentang sistem proporsional itu.
Sebagai konsensus bersama.
Saya kira itulah beda Gerindra dengan partai lain.
Karena pada waktu dulu pun.
Waktu koalisi Merah Putih.
Kita mendapat kesempatan memimpin MPR.
Ya Gerindra tidak juga.
Kita dengan Pak Prabowo mengatakan ya.
Silakan kalau partai-partai lain ingin menduduki wakil ketua, ya silakan.
Seharusnya saat itu Gerindra sudah punya.
Ya seharusnya kalau melihat.
Kedudukan Gerindra sebagai partai nomor 3 dan nomor 2 di koalisi Merah Putih.
Pemimpin Koalisi Merah Putih.
Ya seharusnya ada di MPR.
Tetapi kan tidak ngotot gitu ya.
Itulah sikap politik kita.
Tapi kalau sekarang misalnya ada penambahan.
Ya lihat anginnya nanti kalau ada tambahannya.
Maulah Gerindra di situ begitu ya Pak ya.
Ya kalau fraksi-fraksi lain mendukung, ya monggo kan begitu.
Ya, baik. Saya ke melihat dari pemahaman dari PKB sekarang, Pak Daniel Johan.
Pak Daniel Johan, PKB ini juga.
Pingin juga masuk dalam unsur pimpinan.
Kali ini kalau yang saya baca pimpinan DPR.
Karena dengan argumen jumlah 6 itu tidak genap.
Artinya akan sulit bagi pemimpin untuk.
Pimpinan untuk melakukan pengambilan keputusan.
Sehingga kalau dibuat ganjil ditambah satu.
Maka PKB juga ingin masuk di situ.
Penjelasan dari PKB seperti apa, Pak?
Ya.
Semangatnya itu adalah sikap kita yang persoalan pimpinan.
Terus ganjil itu benar.
Tetapi PKB belum pada posisi.
Memaksa untuk masuk.
Karena sekali lagi kita
Akan menjadi pembahasan di Baleg.
Dan menjadi hasil kesepakatan musyawarah bersama dari.
Jadi posisi PKB sejauh ini apa berarti?
Sejauh ini agar.
Sehingga tidak terjadi kebuntuan.
Jangan sampai setelah diambil keputusan genap.
Lalu setelah itu Bamus.
Kagak menghasilkan keputusan.
Paripurna juga tidak mengambil.
Hal-hal yang penting.
Itu akan menghambat kinerja.
Jadi daripada nanti.
Ada pengalaman itu lalu diulang lagi.
Revisi MD 3 kan kerja dua kali dan akan menimbulkan masalah.
Ya, jadi posisinya adalah.
Yang penting agar tidak ganjil dulu nih ya.
Pimpinan di DPR maupun MPR ya.
Tapi ketika Anda.
Fraksi Anda waktu itu mendukung.
Katakanlah seperti itu.
Atau mengakomodir keinginan PDIP agar.
Bisa masuk jajaran pimpinan DPR.
Ya, dengan segala argumennya ya.
Dengan segala argumennya bahwa.
Misalnya Undang Undang MD 3 dibentuk ketika saat itu terjadi.
Ya, berbagai disebut ada unsur rekayasa dan lain sebagainya.
Satu pihak melihat seperti itu.
Tapi kan yang berjalan seperti ini ketika.
Ingin menginginkan masuk ke dalam pimpinan DPR.
Maka kan sebenarnya PKB sebagai salah satu yang setuju dengan.
Setuju dengan keinginan PDI Perjuangan ini.
Pasti sudah sadar dari awal bahwa ketika kalau PDIP masuk.
Berarti jumlahnya genap.
Pasti akan seperti itu kan, Pak?
Yang kita setujui kan sepenuhnya.
PDP dari konteks kepantasan.
Pantas untuk menjadi pimpinan.
Tetapi kan kita nggak bicara persoalan ganjil genap.
Tetapi kita sepakat PDP.
Punya kepantasan untuk menjadi pimpinan di DPR.
Ya, memang tidak berbicara ganjil genap.
Tetapi kan itu konsekuensi yang otomatis begitu Pak.
Bahwa otomatis akan seperti itu kondisinya.
Apakah PKB saat itu miss?
Atau kelewat terkait dengan masalah genap ini.
Ataukah memang sengaja didorong dulu?
Ketika PDIP masuk.
Sehingga nanti ada celah.
Untuk penambahan agar ganjil.
Seperti kondisi yang saat ini.
Jadi kondisinya adalah.
Kami setuju PDIP untuk masuk sebagai unsur pimpinan.
Artinya harus ada perubahan revisi di MD.
Nah, tetapi perubahan revisi MD 3 itu.
Untuk pimpinan jangan sampai bersifat genap.
Karena itu akan menghambat kinerja dari DPR MPR.
Sehingga kita mendorong revisi.
Ini untuk berjumlah ganjil.
Saya ke Bang Sebastian Salang.
Sepertinya ini terjebak dalam soal bagaimana mengincar kursi pimpinan saja akhirnya ini.
Begitu kritik dari masyarakat begitu Pak, dari luar Pak.
Ini kok jadi sibuk soal kursi pimpinan saja.
Nggak selesai-selesai masalahnya ini.
Nanti ditambah lagi 7.
Yang lain lagi minta juga begitu.
Nambah dua lagi kan kemudian bagaimana ini?
Apa sepuluh sepuluhnya aja jadi pimpinannya?
Ya itu dia.
Ini proses revisi Undang Undang MD 3 yang sangat tidak menarik ya.
Karena yang dibicarakan itu soal pembagian jatah pimpinan aja.
Argumentasi yang muncul sekarang maupun yang dulu itu sebetulnya bolak-balik aja.
Tetap jalan terus masalahnya.
Jadi tergantung posisinya.
Inilah cilakanya kalau.
Membuat undang-undang itu tergantung selera.
Bukan bagaimana membangun konsep yang ideal.
Sehingga undang-undang itu menjadi sistem yang permanen.
Dari bangunan parlemen kita.
Andai kata cara berpikirnya begitu.
Mestinya kan ribut-ribut seperti ini tidak perlu terjadi.
Tidak ada, tidak ada.
Ributnya soal pro atau kontra tentang kebijakan tertentu pasti begitu kan?
Kalaupun ada revisi tentang Undang-Undang MD3.
Yang banyak dibicarakan itu adalah bagaimana.
Membuat parlemen itu menjadi lembaga yang betul-betul fungsional, efektif.
Menjadi lembaga yang betul-betul menjadi pilar yang sungguh menjadi jembatan aspirasi dan kepentingan masyarakat.
Itu mestinya yang serius dibicarakan.
Tetapi kan kelihatannya revisi ini miskin sekali perdebatan.
Ini nggak ada argumentasinya.
Ini bukan argumentasi ya?
Nggak ada argumentasi dibalik keinginan untuk menambah atau genap atau ganjil.
Dengan argumentasinya apa?
Kalau sekarang PDIP disetujui masuk, maka pimpinan jadi 6.
Kalau enam maka itu genap.
Supaya tidak genap tambah satu jadi 7.
Nah kan nggak ada perdebatan di situ.
Menyedihkan betul bagaimana undang-undang yang begitu penting itu minus perdebatan, minus argumentasi mendasar.
Gitu. Jadi saya kira.
Kekurangan kita, kekurangan DPR kita menurut saya sikap kenegarawanan untuk meletakkan ego dari masing-masing.
Fraksinya ketika mau merancang satu undang-undang untuk menempatkan.
Kepentingan yang lebih besar di atas segalanya. Nah.
Merta merombak undang-undang yang ada. Lalu kemudian sekarang ini angin berubah. Ya.
PDIP yang merasa ketinggalan.
Waktu itu sekarang minta jatah supaya dimasukkan.
Karena teman-teman yang lain.
Ini merasa berbaik hati dengan PDIP.
Kemudian diakomodasi. Jadi.
Ini urusannya selera betul.
Ini urusan selera betul.
Soal ini ya, soal argumentasi bukan ya?
Nggak ada pendasaran.
Atau pemikiran yang serius.
Di balik itu nggak ada.
Jadi ini tidak layak.
Untuk didiskusikan ini.
Bagaimana Pak Martin ini harus.
Harus ada penjelasan ini.
Supaya disebut ada argumennya ini Pak Martin.
DPR itu kan.
Nanti masyarakat makin sedih loh ngeliat DPR.
Aduh, bagaimana ini? Kemarin kita membahas tentang
Pemilu yang mendekati waktu belum.
Selesai selesai begitu. Tapi rupanya sibuk.
Di soal. Nah, seharusnya.
Sudah ada revisi.
PDIP masuk sebagai salah satu.
Pimpinan seharusnya itu.
Sesudah itu ke depan.
Harus lebih kencang larinya DPR itu.
Tidak boleh lagi tersendat-sendat.
Tidak boleh lagi ada alasan.
Karena partai terbesar.
Partai pemenang pemilu.
Tidak ikut di dalam pimpinan.
Kurang kencang kan begitu. Harus.
Ke depan itu sudah selesai.
Tidak boleh lagi ada alasan itu.
Kita harus buat DPR ini.
Lari kencang dalam rangka membela.
Kepentingan. Tapi Anda sendiri setuju tidak?
Jumlahnya bisa genap tetap.
Dengan mengakomodir PDIP aja lah.
Dengan argumentasi tadi bahwa.
Apa namanya, sebagai pemenang pemilu.
Ataukah memang harus ganjil?
Sebenarnya apa pekerjaan pimpinan?
DPR. Itu kan hanya.
Mimpin sidang aja sebenarnya yang menentukan.
Semuanya adalah rapat-rapat.
Pimpinan fraksi di DPR.
Jadi ini tergantung.
Mengakomodir, mengakomodir saja.
Sebenarnya tidak ada.
Kaitannya dengan soal pengambilan.
Keputusan. Apa yang diputuskan oleh
Mereka hanya sekedar juru bicara saja.
Bukan menjadi pimpinan.
Daripada Berarti nggak harus ganjil dong berarti kan ya?
Tidak ada pimpinan.
Anggota DPR, tetapi kan pikirannya.
Tadi adalah kenapa.
Seperti PKB itu.
PKB itu ya.
Kok dia tidak ada?
Di parlemen gitu.
Kok tidak ada begitu ya.
Di MPR. Jadi ini.
Pikiran ini yang didiskusikan oleh.
Memperbaiki ya sekaligus saja kita perbaiki.
Ke depan DPR itu lebih.
Lebih lari kencang kira-kira.
Lebih dikencangin.
Kenapa kepikirannya baru sekarang?
Nanti kita akan tanya ke Pak Daniel Johan.
Kita harus break terlebih dahulu. Semoga ada.
Argumen yang benar-benar.
Argumen ya Bang Salang ya. Setelah jeda berikut ini.
Baik, saya ke Pak Daniel Johan.
Pak Daniel, kita ingin menjelaskan.
Argumen yang benar-benar kuat ini, Pak.
Kalau memang alasannya agar berjuang tidak.
Supaya ganjil.
Supaya tidak genap pimpinan di.
DPR dengan masuknya PDIP ini.
Sebenarnya alasannya apa sih, Pak?
Kalau kemudian tadi Pak Martin.
Bilang dalam Undang Undang MD 3 sendiri.
Tidak disebutkan syarat untuk.
Ganjil atau genap itu?
Ya kalau di MD3.
Dan dari sejarah.
DPR MPR ada itu selalu.
Karena memang.
Termasuk MD3 yang
Tapi gini, intinya posisi PKB.
Itu bukan posisi yang ngotot.
Tetapi ada satu pemikiran.
Yang menjadi kekhawatiran.
Dan itu disampaikan.
Sehingga semua paham.
Seluruh fraksi paham, masyarakat paham.
Oke, kita sepakat cukup satu tambah genap.
Diambil putusan juga nggak masalah.
Tapi apa Pak dampaknya? Karena kan ini sudah.
Muncul bahwa PKB.
Mengutarakan kalau bisa.
Begitu kan. Nah, sekarang posisinya genap kalau dengan masuknya PDIP.
Perjuangan ini. Apa dampak
Paling negatifnya kalau kemudian memang.
Dibiarkan dalam kondisi yang sekarang, walaupun katanya.
Tadi PKB juga tetap setuju kalau memang disepakati.
Maksudnya dampak kalau tetap genap.
Tetap genap ya.
Ya kita khawatir nanti di dalam Bamus.
Kalau pas dissenting opinion nggak ada keputusan nanti.
Bisa imbang begitu ya.
Misalnya 3-3 begitu.
Iya, ntar artinya kalau saling bajak.
Kalau kondisi normal mungkin.
Kalau dalam kondisi.
Kayak kemarin Merah Putih dan.
Kemungkinannya potensinya untuk sampai
Ke 2019 kira-kira akan terjadi nggak?
Yang kayak begitu, Pak.
Prediksinya? Maksudnya kan kalau sebelum membuat.
Kebijakan ini kan pasti akan.
Politik sampai 2019 ini.
Kira-kira kondisi parlemennya akan.
Bisa sampai sandra menyandra seperti.
Di awal awal 2014 lalu atau?
Kalau sekarang kondisinya tidak.
Dan kita kalau PKB tentu berharap.
Semua berjalan lancar.
Adalah politik saat ini.
Yang kadang-kadang kita nggak prediksi satu.
Hari bisa berubah.
Beda dengan politik sebelum-sebelumnya.
Tetapi kita berharap ya.
Semua berjalan lancar, pemerintahan Jokowi berhasil.
Oke, baik Bang Salang.
Agar ini apa namanya tidak berkelanjutan ngomongin soal.
Kursi pimpinan, tapi nyatanya tetap bergulir begitu loh.
Apa sih paling dampak paling jeleknya kalau kemudian
Sampai nambah ke 7.
Baik itu DPR, MPR.
Kemudian kalau misalnya tetap hanya PDIP saja.
Yang berada nambah di DPR saja.
Di MPR-nya nggak berubah sama sekali misalnya.
Pimpinan DPR itu nambah jadi 10 pun.
Tidak akan merubah DPR itu menjadi lebih baik.
Dari situasi sekarang.
Oh begitu ya, tidak ngefek ya?
Karena nggak ada peran yang sangat penting dari pimpinan.
Untuk bisa mendorong anggotanya bisa lebih disiplin.
Kinerjanya yang lebih baik.
artinya tidak ada hubungan dengan jumlah pimpinan
Sebaliknya, kalau jumlah pimpinan cuma 3 juga.
Tidak akan lebih buruk dari situasi yang sekarang.
Nah, karena itu.
Waktu ini kan tinggal.
Setengah tahun lagi saja.
Sebentar lagi pemilu 2019.
Kalau dirubah sekarang pun.
Itu komposisinya tidak akan menemukan pilihan yang ideal.
Pilihan yang paling bijak menurut saya.
Tunggu saja sampai selesai.
Undang-undang ini tetap direvisi.
Tapi buatlah pilihan yang paling ideal.
Ya, pilihan yang ideal itu misalnya yang pertama.
Kalau mau pakai sistem dipilih gitu.
Pimpinan DPR. Tentukan dulu berapa pimpinan DPR.
Lima kah? Lalu kemudian mekanisme pemilihannya jelas.
Jadi tidak akan ada perubahan.
Atau pilihan yang kedua.
Seperti yang pernah diputuskan.
Beberapa tahun yang lalu.
Pimpinan DPR itu ada 5.
Yang berhak menduduki kursi pimpinan itu adalah.
Partai-partai yang mendapat suara terbanyak.
Pertama sampai yang kelima.
Dengan sistem begitu.
Setiap periode nanti tidak akan ada lagi.
Kan begitu. Nah, ini pilihan.
Nah, kalau dirubah sekarang.
Pasti tidak akan.
Ada pilihan yang ideal karena apa?
Karena kompromi yang akan dilakukan.
PDIP akan diakomodir.
Menjadi 6 kursi. Maka muncul lagi.
Pandangan dari PKB.
Ini menjadi genap.
Begitu nanti pemilu.
Pasti ada upaya lagi.
Undang-Undang MD3 berkaitan dengan pimpinan.
Yang dianggap tidak ideal hari ini.
Jadi karena itu menurut saya.
Jadi maksudnya berulang kali melakukan revisi.
Untuk hal yang.
Tidak sepenting ini.
Lebih baik partai-partai ini.
Berpikir atau fraksi-fraksi DPR ini berpikir.
Untuk menahan diri.
Melakukan revisi ini.
Atau kalau melakukan revisi.
Buat keputusan yang betul-betul.
Menjamin bahwa ini.
Tidak dirombak dalam waktu. Revisinya sekalian menyeluruh.
Revisi sekalian.
Tapi masalahnya kan begini.
Kalau nanti ada keputusan di dalam.
Undang-Undang MD 3 dipilih semuanya.
Nggak mau. Fadli Zon pasti.
Nggak mau, Fahri Hamzah pasti nggak mau.
Pak Novanto pasti nggak mau karena.
Kursi mereka kan hilang kalau dipilih.
Kan begitu. Atau sebaliknya.
Kalau dipilih secara proporsional.
Maka kan banyak juga pimpinan.
Sekarang yang tidak akan terima. Jadi.
Perdebatannya sekarang ini soal.
Enak tidak enak.
Soal posisi sekarang ini.
Kita sudah nyaman. Kalau
Bikin keputusan yang
kalau mau masuk ke domba aja masuk aja
Begitu jadinya ya, bukan lagi. Ya.
Ini persoalannya, ini persoalan.
Bagaimana usul-usul Pak Sarang tadi? Kalau mau revisi.
Direncanakan perubahan ini.
Seharusnya ada di parlemen itu.
Untuk, nah ini secara teori ya.
Untuk bisa meningkatkan.
Jadi misalnya seperti PKB.
Dia sama sekali tidak ada kedudukan.
Di DPR maupun MPR.
Ya, kenapa yang lain bisa?
Dia tidak gitu.
Nah, begitu juga Gerindra.
Nah, jadi pikiran.
Mengakomodir ini saja.
Kita mau memperbaiki.
DPR ini ke depan.
Tapi kalau saudara Sebastian.
Kan udah lebih jauh berpikirnya.
Jauh berpikirnya. Kenapa tidak
Dirubah saja misalnya, mungkin nggak dilakukan perubahan?
Secara menyeluruh. Misalnya mau dipilih.
Ataukah kembali ke soal
Proporsional yang selama ini selalu digunakan.
Itu juga bisa, tetapi kan.
Kalau ini kan sangat mudah.
Mendengar pendapat masyarakat lagi.
Tidak ada dengar-dengar pendapat lagi sebagainya.
Langsung diserahkan ke Baleg.
Sudah ada konsensus.
Mencari mudahnya berarti dong Pak Martin.
Kalau mau merubah itu.
Berarti akan ada pembahasan mulai dari.
Padahal kita di balik ini.
Sudah memiliki agenda untuk.
Membicarakan prolegnas yang.
Direncanakan tahun ini. Kalau pilihannya.
Menahan diri saja semua tidak berubah.
Ya sudah terlanjur sistem paket, sistem paket lah.
Misalnya seperti itu. Ya tapi.
Sekarang ini kan sudah.
Terlanjur presiden juga sudah.
Dan sudah disepakati di.
Paripurna dan akan dibahas.
Akan kita bahas nanti di.
Badan Legislasi dan.
Ya, kita harus memahami.
Bahwa itu adalah lembaga politik yang.
Berusaha mengakomodir.
Daripada partai-partai ini.
Hasil pemilu yang lalu bisa.
Terakomodir dengan baik kan kira-kira. Tapi ideal.
Nggak kira-kira menurut dengan.
Mencari mudahnya supaya tidak mulai dari.
Awal, tapi sudah terlanjur kalau misalnya mau.
Menahan diri tapi sudah terlanjur. Kalau kita bicara.
Soal hidup, tidak ada yang ideal dalam.
Hidup ini, apalagi dalam politik ya.
Tapi kita harus berusaha memahami.
Inilah yang menjadi konsensus-konsensus.
Yang harus kita.
Bagaimana keuntungan yang terbesar dari
Konsensus itu untuk kepentingan rakyat.
Dan kalau boleh jangan lagi.
Misalnya DPR sekarang sudah ada.
Penambahan DPR pimpinan malah.
Makin meneruskan untuk.
Seharusnya berhentilah itu. Tidak perlu.
Lagi kita merevisi undang-undang.
KPK, rakyat sudah tidak.
Kepingin itu, rakyat sudah marah.
Terhadap kita kita anggota DPR yang masih.
Ngotot Daripada sibuk mikirin.
Kursi pimpinan Pak ya?
Soal itu begitu.
Baik. Saya ke Pak Daniel.
Pak Daniel, jadi.
Ada opsi tadi yang sempat diusulkan.
Oleh Bang Sebastian Salang. Sebaiknya.
Sekarang ini menahan diri saja.
Kalaupun dinilai soal sistem paket.
Ini saat itu tidak pas, tidak.
Betul, tidak seperti.
Yang apa namanya sistem yang sebelumnya.
Tergantung dengan proporsional perolehan.
Suara saat pemilu legislatif.
Misalnya begitu Pak. Tahan diri.
Saja atau kalau mau merevisi.
Memang ya revisi secara keseluruhan.
Lagi begitu dari awal, tidak setengah-setengah.
Kemudian ketika mengakomodir satu partai.
Partai yang lain minta diakomodir juga.
Begitu. Bagaimana Pak Daniel?
Ya, sebenarnya itu pemikiran awal dari kami PKB, termasuk partai-partai yang lain. Tapi seperti yang sudah diungkapkan oleh Pak Martin, ini kan bagian dari konsensus. Artinya kita ingin memahami apa yang menjadi harapan dari PDIP. Dan itu sudah berproses. Presiden juga sudah mengeluarkan surpres dan sudah diketok oleh paripurna dan sudah dibamus untuk dilempar lagi ke Baleg, gitu kan. Ini sudah berjalan. Jadi karena alasan
Sudah berjalan ini maka ya sudah dilanjutkan.
Saja begitu, Pak. Walaupun memang tadi banyak.
Menyisakan sejumlah pertanyaan. Ya, pada akhirnya itu menjadi nanti hak.
diungkatkan oleh pak martin ini kan bagian
Sepertinya saya merasa ini kita masyarakat diharuskan memaklumi.
Dan memahami konsensus antara partai.
Walaupun sebenarnya agak aneh mau.
Masukkan logika begitu. Saya akan tanya.
Tentu saja kita mengapresiasi.
Apresiasi apa penjelasan dari Pak Marty.
Pak Daniel Johan. Cuman kalau ini kan.
Sebenarnya mewakili teman.
Di parlemen yang lain.
Tapi kalau melihat argumen yang seperti ini, saya harus bertanya nih Bang Salang.
Publik ya melihat kok sepertinya kita dipaksa.
Memaklumi dan memahami ya ini namanya konsensus politik, konsensus partai-partai yang ada.
Udah ikutin.
Mau ganjil, mau genap, mau tambah 6, paket nggak paket dianggap nggak ideal.
Ditambahin saja jadi satu, satu kemudian nambah lagi yang lain.

Keputusan, kami yang merubah undang-undang.
Yang berkuasa juga kami. Jadi ikut selera kami dong.
Ini itu dipandang seolah-olah kita ini ada di pulau yang terpisah dari DPR. Jadi kita ini ada di pulau yang asing dari DPR. Jadi DPR sesuai dengan
Ini penambahan, lagi-lagi saya bilang penambahan kursi pimpinan ini kan tidak akan punya dampak.
Apa-apa selain pasti dampak secara anggaran itu jelas. Oh, dampak anggaran ada ya? Oh, anggaran pasti karena Saya kira cuma karena jadi pimpinan aja nggak dapat tambahan. Jadi ada.
Fasilitas, tambahan Oh, jangan salah bahwa pimpinan DPR itu mendapat anggaran operasional yang sangat besar.
Untuk setiap. Lalu yang kedua, ini soal prestis aja. Ini prestis dari partai.
Itu tidak dapat jatah pimpinan DPR. Lebih karena itu saja, ini persoalan psikologis saja sebetulnya.
Dan kalaupun PDIP tidak jadi pimpinan sampai 2019 juga menurut saya tidak ada hal yang menurut saya luar biasa gitu bagi PDIP-nya dan juga bagi DPR.
Lebih baik memang kalau PDIP nya berpikir bahwa oke lah, ini memang ada yang tidak beres dari proses selama ini.
Lalu kemudian Undang-Undang MD3 ini lahir dari sebuah permufakatan politik yang quote and quote pada saat itu memang tricky gitu, merekayasa.
Oke, tapi kita punya itikat baik untuk mengembalikan rule melalui Undang-Undang MD3 ini agar ke depan berjalan sebagaimana yang diharapkan.
Karena itu perubahannya harus betul-betul direncanakan secara matang.
Lalu kemudian komposisinya harus dihitung betul-betul. Apakah kita masih membutuhkan sampai 5 pimpinan atau cukup 3 pimpinan saja.
Di negara negara lain itu sudah berpikir bagaimana agar pengelolaan pemerintahan ini termasuk lembaga lembaga negara di dalam dikelola secara efektif dan efisien.
Tapi kita di sini itu justru terbalik selalu.
Jumlah anggotanya mau ditambah sebanyak mungkin.
Jumlah pimpinan mau ditambah sebanyak mungkin.
Dan itu semua ujung-ujungnya adalah pemborosan.
Nah, ini yang menurut saya mesti ada dalam pertimbangan dari anggota DPR sekarang.
Memang betul tadi, di dalam politik itu katanya seni berkompromi itu menjadi bagian dari politik.
Tapi ini seni kompromi yang dimainkan oleh DPR.
Tapi sebetulnya satu, agak mengganggu akal sehat karena argumentasinya tidak cukup kuat.
Yang kedua, ini seni berkompromi tapi melukai perasaan publik gitu.
Karena ini seolah-olah ini hanya urusan mereka saja.
Publik diabaikan, pemilih diabaikan, kayak begitu-begitu.
Jadi sedih sebetulnya.
Pak Martin setuju nggak ini Pak Martin?
Saya mengikuti dengan seksama.
Apa yang disampaikan oleh Sebastian Salang.
Saya kira harus jujur kita akui sebagian masyarakat berpikir begitu.
Maka kalaupun nanti ada perubahan, penambahan pimpinan DPR maupun MPR.
Ini pesan pada pimpinan-pimpinan baru.
Harus ada kinerja DPR, kinerja MPR yang berubah dengan kehadiran mereka.
Jangan hanya sekedar menambah orang saja, menambah fasilitas.
Tapi tidak menambah
Gimana masyarakat nagihnya, Pak, kayak gitu?
Supaya tidak dipaksa berkompromi.
Apa memahami lagi konsensus bersama, kompromi dan lain sebagainya itu bagaimana?
Untuk menagih tadi misalnya kalau jadi ada pimpinan DPR itu nambah.
Kemudian bagaimana masyarakat bisa menagihnya ya?
Masyarakat datang saja ke DPR sana.
Kalian sudah ditambah pimpinannya kok tidak berubah.
Seharusnya kalian mengerti bahwa.
Penambahan pimpinan itu untuk kepentingan rakyat, kepentingan kami.
Bukan hanya untuk kepentingan kalian.
Harus ada yang berani mengatakan begitu.
Jadi saya lihat hanya ini yang bisa kita harapkan.
Ada perubahan bahkan di pimpinan-pimpinan DPR, MPR yang sekarang.
Ada perubahan bahwa rakyat ini menginginkan agar supaya pimpinan itu bisa memahami perasaan mereka.
Nah, itu yang diinginkan oleh rakyat.
Kalaupun terjadi penambahan pimpinan ini.
Hendaknya lah bisa menjawab.
Iya, ada gunanya lah akhirnya nambah pimpinan, nambah fasilitas.
Salah satu buktikan sesudah ada penambahan pimpinan DPR.
Berhentilah mensosialisasikan revisi Undang-Undang KPK.
Ini penting ini. Besok kita undang lagi Pak Martin.
Bicara ini soal revisi undang-undang KPK.
Karena informasi yang berjalan terus.
Tapi kita fokus dulu ke soal Undang Undang MD 3 ini.
Karena juga tadi kalau Bang Saleng menyebutnya agak mengganggu akal sehat tadi.
Pak Daniel, bisa dijelaskan tidak Pak?
Kita melihat apa yang diinginkan ya.
Contohnya misalnya diinginkan agar kembali ke sistem proporsional.
Tetapi sekarang sistem paket juga tetap berjalan.
Menambahkan PDIP masuk ke sana.
Ini sepertinya kan menggabungkan dua-duanya jadinya, Pak.
Ada hal yang tidak produktif sebenarnya dalam soal revisi kali ini.
Ya betul, artinya kita punya semangat yang sama dengan Bang Sebastian.
Ke depan kita perlu melakukan.
Pengkajian sehingga Undang-Undang MD 3 dibentuk itu betul-betul dalam posisi yang ideal.
Karena yang sekarang memang jadi setengah-setengah begini.
Dan memang ini bagian proses.
Apa ya, proses politik yang kemarin agak.
Sebenarnya di luar.
Di luar kenormalan.
Sehingga ya karena di luar kenormalan sehingga masih menyisakan hal-hal yang seperti ini.
Tapi ke depan ya kita sepakat.
Bahwa kita perlu mempunyai undang-undang MD3 yang benar-benar dalam bentuk ideal.
Sebagaimana yang dijelaskan oleh tadi Pak Sebastian.
Kalau misalnya tadi Pak Sebastian mengatakan bahwa sebenarnya ini lebih kepada pride partai tertentu misalnya.
Tetapi apakah seberharga itu gara gara pride saja?
Tapi kemudian negara mengeluarkan anggaran maupun fasilitas lebih untuk itu.
Padahal secara efektivitas dan efisiensi kinerja tidak terlalu berpengaruh sebenarnya dengan jumlah pimpinan yang bertambah pun.
Ya kita tuntut bahwa kalaupun ini berjalan baik sampai di akhir.
Kinerja DPR harus jauh lebih baik ketimbang sebelumnya.
Dan itu semua harus ada parameter dan itu harus menjadi suara masyarakat yang keras disuarakan.
Baik, Bang Salang sebagai penutup.
Supaya ini kan masih dibahas terus.
Apakah kemudian memang.
Sudah gulirkan saja nambah 77 masing-masing.
Ataukah cukup PDIP saja ataukah langsung revisi secara menyeluruh sekarang ini?
Sulit sekali membayangkan ada revisi menyeluruh.
Artinya pimpinan yang ada sekarang akan dirombak itu sulit.
Mungkin yang akan jadi pertimbangan takut nanti akan menimbulkan kegaduhan politik baru.
Maka yang paling mungkin dilakukan memang hanya sekedar tambah saja.
DPR kita ini membongkar pasang undang-undang ini hanya untuk memasukkan satu fraksi misalnya.
Dari unsur pimpinan.
Dan tidak ada argumentasi di luar itu.
Selain hanya untuk menambah saja.
Karena tidak enak dengan PDIP yang tidak ada dalam kursi pimpinan.
Tapi memang tidak enaknya baru sekarang ya waktu membuat itu.
Atau ini karena sudah terlanjur ada kesepakatan.
Atau transaksi sebelumnya tidak enak kalau tidak diperjuangkan.
Nah, transaksi sebelumnya ini yang patut kita.
Jadi memang ini kan menyedihkan kalau kita melihat ya.
Kebetulan Formapi ini kan sejak awal pasca reformasi kita sudah mencermati betul tren kinerja dari periode ke periode.
Ini trennya tidak makin membaik loh.
Trennya makin menurun.
Dan ini menyedihkan.
Mestinya ini menjadi pertimbangan.
Menjadi pemikiran teman-teman yang ada di DPR sekarang gitu.
Oke baik, nanti kita akan lihat seperti apa.
Benar-benar seperti saran Pak Martin sendiri ya.
Kalau misalnya jadi nambah.
Kita lihat nanti ada perubahan tidak kinerja DPR.
Datang saja Anda masyarakat ke DPR.
Saran Pak Martin tadi memprotes kinerja kinerja dari para anggota DPR.
Dan juga pimpinannya kalau memang nggak berubah.
Anggarannya sudah nambah ini.
Baik Pak Martin, terima kasih.
Terima kasih juga Bang Salang.
Pak Daniel Johan juga kami ucapkan terima kasih bergabung dalam diskusi malam hari ini di CNN Indonesia.